Saudara saksi tahu kenapa alasan pengesahan perolehan suara oleh KPU itu waktunya dimajukan?
Setahu saya waktu pengesahan itu sesuai dengan tahapan terakhir yang mulia.
Tidak ada, yang sejauh yang saya ikuti, tidak ada proses.
Anda tahu jadwal seharusnya tanggal berapa?
Disahkan tanggal berapa?
Tanggal 21 Mei. 21.
Alasan itu yang ditanya hakim.
Kenapa meskipun tahapan sudah selesai, kenapa kemudian maju?
Ada tidak ketika itu menjadi forum untuk dimintakan persetujuan para pihak yang ada di situ?
Ya, saat itu dimintakan persetujuan kepada seluruh saksi.
Dan tanggal 21 Mei itu pun itu tahapan rekapitulasi terakhir di Provinsi Papua.
Ya, yang ditanyakan bukan itu.
Yang ditanyakan adalah.
Kenapa pengesahan yang diumumkan itu kemudian menjadi maju?
Dari jadwal yang ditentukan yang kata Anda seharusnya tanggal 22 itu.
Sejauh yang saya tahu tidak ada polemik terkait dengan memajukan jadwal itu.
Tidak pernah ada forum untuk minta persetujuan atau memang tidak ada yang protes?
Ada forum persetujuan untuk meminta pengesahan, tapi tidak ada yang protes kenapa harus dimajukan tanggal 20.
Tidak ada yang protes?
Tidak ada yang protes.
Tidak ada yang keberatan?
Tidak ada yang keberatan.
Sejauh yang saya ingat yang mulia.
Sejauh yang saudara tahu, sebenarnya ada tapi saudara tidak tahu, ataukah memang tidak ada?
Waktu itu ada beberapa tanggapan dari para saksi yang mulia terkait dengan.
Tapi terkait dengan jadwal, kenapa harus tanggal 21?
Seingat saya tidak ada yang melakukan protes kenapa harus disahkan tanggal 21.
Lah apa katanya ada yang keberatan?
Keberatan itu terkait dengan tadi yang mulia yang saya sampaikan.
Yang bukan ini substansi waktu saja Pak yang ditanya Pak.
Yang soal waktu tidak ada keberatan.
Nggak ada keberatan?
tidak ada keberatan
Betul yang mulia.
Itu saja Pak Ketua. Terima kasih. Terima kasih.
Masih ada dari.